Sementara untuk menekan peredaran narkoba,
Petugas BNN Jawa Timur kembali merazia sejumlah rumah kos di Surabaya.
Meski tidak menemukan barang bukti narkoba.
Petugas mengamankan dua pasangan tidak resmi yang tinggal di dalam satu kamar.
Sejumlah petugas Pamong Praja dan anggota Badan Narkotika Nasional Jawa Timur.
Selasa siang memeriksa seluruh kamar kos di Jalan Bratang Binangun, Surabaya.
Satu persatu kamar dan identitas penghuni diperiksa petugas.
Meski tidak menemukan barang bukti narkoba.
Dalam razia ini petugas mendapatkan sepasang muda-mudi bukan suami istri tinggal di dalam satu kamar.
Keduanya langsung diamankan untuk diproses lebih lanjut.
Tadi kita sempat.
Melakukan penegakan perda.
Razia narkoba akan rutin digelar demi menekan peredaran narkoba.
Di sejumlah rumah kos maupun penginapan yang terus meningkat di Surabaya.
Petugas berharap dengan razia ini, warga jera dan takut mengkonsumsi narkoba.